Kita ke informasi pertama, pemerintah Kota Palembang mulai menerapkan pemasangan alat e-tax.
Bagi pelaku usaha kuliner di Palembang, Sumatera Selatan.
Sasarannya adalah pelaku usaha yang beromset minimal 3 juta rupiah per hari.
Hal ini juga untuk menepis anggapan bahwa pembelian makanan pada pedagang kaki lima.
Pemerintah Kota Palembang membantah pernyataan tersebut.
Kepala Badan Pengelola Pajak Daerah Kota Palembang menegaskan,
Ada batasan bagi pelaku usaha untuk dipungut pajaknya.
Yakni pelaku usaha yang beromset 3 juta rupiah ke atas.
Jadi begini, sebetulnya kita tidak menerapkan kepada pengusaha UKM.
Jadi kita ada batasan berdasarkan aturan kita, berdasarkan Perda 2 2018 tentang pajak daerah.
Berdasarkan Perwali nomor 84 2018 itu tentang pajak.
Restoran, hiburan, pajak parkir, pajak hotel.
Bahwa kita kenakan pajak ini bagi usaha yang omsetnya di atas 3 juta.
Berarti kalau di bawah 3 juta itu tidak kita kenakan.
Namun penerapan e-tax atau pemantau pajak online mulai dilakukan awal 2019.
Setelah mendapat rekomendasi dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
pemerintah kota palembang mengatakan
Pemerintah Kota Palembang mengimbau bagi pelaku usaha yang besar.
Agar mengganti sistem manual di mesin kasir ke alat yang masuk sistem.
Yang dinamakan Transaction Monitoring Device atau TMD.
Agar setoran pajak ke pemerintah lebih transparan.
Selama ini jumlah pempek yang keluar dari Palembang mencapai 9 ton per hari.
Sehingga kontribusinya sangat dinanti.
Salah satu pelaku usaha pempek menyambut positif kebijakan tersebut.
Akan dibebankan pada konsumen.
Hal itu juga merupakan kontribusi pelaku usaha pempek.
Untuk pembangunan di Kota Palembang.
Menurut Asosiasi Pengusaha Empek-Empek Palembang atau ASPEK,
Seharusnya disosialisasikan lebih gencar.
Agar masyarakat mengerti bahwa.
Memang aturan dari pemerintah kota.
pemerintah bukan dari pelaku usaha itu sendiri
Pedagang kaki lima dan usaha kecil menengah yang beromset.
Di bawah 3 juta rupiah per hari.
Tidak perlu khawatir dengan adanya penerapan.
Pemasangan alat pemantau pajak online ini.
Pemerintah saat ini sedang melakukan sosialisasi tentang e-tax.
Hingga ke pedagang pecelele yang baru buka di malam hari.
Pemerintah juga akan memberikan peringatan.
Hingga memberi sanksi tegas bagi pelaku usaha yang besar.
Bila tidak menjalankan perda ini.
Pempek merupakan warisan kuliner dan kearifan lokal.
Yang ada di Kota Palembang.
Selain dipungut pajaknya,
Pemerintah juga diharapkan memberi perhatian khususnya.
Ke pihak luar dalam hal promosi.
Sehingga empek-empek Palembang menjadi kuliner yang mendunia.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.
Ya, lalu bagaimana Asosiasi Pengusaha Pempek Palembang?
Menanggapi aturan baru ini,
Sudah ada Jimmy Devaten di Palembang, Sumatera Selatan.
Bergabung bersama kami melalui telepon.
Bang Jimmy, selamat malam.
Apakah sudah ada informasi yang valid?
Dari pemerintah tentang wacana pengenaan pajak.
Bagi pedagang ini.
Ya, selamat malam Pak.
Untuk mengenai pajak ini pun.
Sejatinya sudah lama diberlakukan.
Dari tahun 2000.
Tapi mengenai pajak ini itu yang diberlakukan itu.
Untuk pajak resto.
Pajak resto dan rumah makan.
Nah, untuk para pelaku UKM.
Yang omsetnya per hari.
Di bawah 3 juta itu nggak perlu khawatir.
Karena yang dikenakan ini nih yang memang yang omsetnya.
Yang udah di atas 3, 5, sampai 10 juta.
Maka dari itu di sistem komputerisasi kasir.
Itu disinkronkan dengan yang namanya mesin e-tax.
Biar dari pendapatan pajak pendapatan daerah itu.
Akan meningkat dan signifikan.
Selama ini mungkin tidak efektif kan.
Dengan tidak adanya mesin iptek dan pengawasan.
Yang omsetnya di atas 3 juta ini.
Di luar dari pajak resto dan juga misalnya.
Servis begitu yang sebelumnya sudah diterapkan di restoran.
Ini Pak itu dikenakan sama si konsumen.
Yang makan di tempat.
Baik itu yang take away, bungkus.
Ataupun yang paket.
Itu yang dikenakan pajak.
Jadi total sebetulnya.
Ditambah pajak penghasilan atau pajak omset yang akan diterapkan nanti begitu.
Nah, kalau untuk pajak restoran sendiri.
Itu sampai saat ini saya nggak ke situ.
Yang jelas untuk pajak yang makan di tempat aja.
Untuk yang pajak makan di tempat.
Atau dia bungkus atau dia paket.
Tapi yang itu yang kira-kira yang.
Ya, yang kira-kira yang tokohnya yang uwah lah kayak gitu, Pak.
Di dalam resto itu kan dia macam-macam tuh.
Ada yang jual pempek. Nah,
Sehingga di situlah mungkin.
Padahal sebenarnya bukan pempeknya itu yang dipajang.
Omset dari restoran itu sendiri.
Omset dari restoran sendiri, benar Pak.
Kemudian tadi juga Anda mengatakan ada mesin e-tax.
Yang nantinya akan menghitung lebih jelas tentang pajak restoran.
Juga pajak omsetnya itu sendiri.
Apakah saat ini para pengusaha pempek, pengusaha UKM begitu sudah jelas?
Atau sudah pengadaan mesin e-tax-nya saat ini sudah sejauh mana?
Nah, kalau untuk mesin e-tag itu sendiri, itu sebenarnya ya.
Untuk alatnya pun juga itu lumayan mahal, Pak.
Sudah kebenaran siang tadi kami sudah ketemu.
Sama Pak Kadis Sulaiman BPPD Kota Palembang.
Dari situ pun mereka menegasin untuk alat iptek ini nih memang yang saat ini.
Yang dipasang alat itek itu baru yang resto-resto yang tahap yang udah-udah besar.
Kayak gitu, yang di mall, yang besar kayak gitu.
Lalu untuk pelaku-pelaku UKM itu, jadi sekarang ini nggak perlu khawatir dan takut.
Karena itu tidak akan dikenain pajak. Oke.
Nah, tadi kan dikatakan omsetnya 3 juta ke atas langsung dikenakan pajak untuk omsetnya sendiri.
Berarti memang sektor UKM pun masuk ke dalam kategori itu begitu kan Bang Jimmy?
Untuk sektor UKM pun itu tidak, Pak, tergantung lah.
Jadi tergantung daripada tempat dan omsetnya.
Mungkin kan bisa dilihat juga nih Pak, kayak dia tempatnya walaupun di kaki lima, emperan.
Tapi tempatnya Wuhan.
Dan pun memang benar-benar yang keluar masuk berkunjung ke toko itu memang banyak.
Nah, jadi itu sehingga yang jadi target dari pajak itu sendiri.
Nah, sosialisasi-sosialisasi seperti ini sudah tersampaikan dengan jelaskah kepada para pedagang?
Terutama juga para pedagang kecil.
Konsumen.
Dalam waktu dekat ini, minggu-minggu ini, Kepala Dinas BPPD Kota Palembang akan menggandeng kita.
Ayo nih seluruh komunitas asosiasi pengusaha pempek.
Kita duduk bersama.
Jadi di situlah mungkin Pak Kadis dalam hal ini atau humasnya nanti akan lebih jauh.
Menginformasikan masalah pajak ini.
Yang selama ini jadi momok para pedagang UKM UKM yang rumahan, online, kaki lima.
Nah, itu tadi Anda katakan momok.
Sejauh ini respon para pedagang bagaimana, Bang?
Karena dengan adanya pajak tambahan bagi omset mereka tentunya.
Cost produksi mereka juga akan meningkat begitu.
Berapa juga kisaran harga untuk peningkatan harga pempek perkiraan Anda?
Kalau untuk peningkatan harga pempek itu sendiri tergantung dari ownernya nanti masing-masing itu, Pak.
Kalau respon pedagang sendiri menanggapi aturan ini mendukung.
Atau justru menjadikan ini sebagai momok tadi kata Anda?
Kalau menurut kami dia mendukung sih, Pak.
Dia mendukung masalah untuk perpajakan ini.
Kan yang dikenain pajak ini kan bukannya si yang punya resto.
Konsumen yang makan di tempat.
Jadi tidak perlu khawatir.
Tidak khawatir begitu ya pedagang adanya penurunan jumlah konsumen misalnya.
Atau persaingan dengan pedagang pempek lain yang kemudian makin sengit dengan adanya pajak ini?
Dalam hal inilah nanti peranan pemerintah.
Dalam hal ini ya BPPD dan kami dari aspek Asosiasi Pengusaha Pempek Palembang.
Kami akan lebih giat lagi menginformasikan, mensosialisasikan.
Dan mungkin nanti dari pemerintah.
Akan dipasang ya spanduk.
Itu memang nanti yang di resto-resto setempat yang dipajak itu nanti itu ada spanduk.
X bannernya ada dipasang.
Jadi memang tahu nih bahwa memang oh resto ini memang dikenain pajak kayak gitu.
Bang Jimmy, dari Asosiasi Pengusaha Pempek Palembang sendiri yang terdeteksi begitu,
Ada kira-kira berapa restoran, kemudian ada berapa jumlah pedagang kecil dan menengah.
Kalau untuk saat ini yang pedagang pempek yang skala ya udah uah lah ya.
Udah lumayan gede dan pun cabangnya udah banyak.
Itu mungkin dari beberapa anggota asosiasi PMP itu paling 10 orang lah yang besar-besar itu di Palembang.
Itu yang kena, yang.
Yang lainnya itu memang baru skala rumahan, online, dan kaki lima.
Jadi memang masif, jumlahnya banyak sekali ya.
sepuluh ada pedagang besar
Sisanya juga termasuk tadi yang Anda katakan yang berdagang melalui online.
Apakah omset online ini juga akan kemudian dihitung dalam besaran total keseluruhan?
Bagaimana mekanisme dari pelaporan jumlah pendapatan restoran itu sendiri?
Kalau untuk pedagang online ini sih sebenarnya nggak khawatir nih, Mas.
Sebab mereka juga untuk omsetnya itu nggak sampai-sampai begitu uah lah.
Yang namanya online kan itu kadang-kadang seminggu itu mungkin ya 4 kali, 5 kali ada orderan untuk kirim.
Kadang-kadang nggak ada.
Jadi tergantung pesanan.
Oke, jadi sampai saat ini masih banyak yang kemudian lebih cenderung mendukung begitu ya peraturan pajak.
Harapannya nanti ke depannya untuk bisnis pempek di Palembang agar lebih berkembang lagi.
Tanpa ada tadi Anda juga sempat mengatakan misalnya momok-momok yang membuat pedagang takut begitu?
Ya, itulah tadi harapan kami kan dalam waktu dekat ini memang pemerintah setempat melalui BPBD Kota Palembang.
Akan menggandeng kita seluruh asosiasi pengusaha PMK.
Palembang ini akan menyampaikan, mensosialisasikan lagi.
Jadi batasan-batasan mana yang terkena pajak dan yang tidak terkena pajak.
Jadi ya bagi kita yang pelaku UKM UKM ini jadi nggak khawatir lah kayak gitu.
Baik, Bang Jimmy Devaten, Humas Asosiasi Pengusaha Pempek Palembang.
terima kasih untuk waktunya bergabung bersama kami pada malam hari ini

semakin baik dan tidak ada lagi momok momok yang ditakutkan meskipun pajak pasti juga akan berhasil dikendalikan ya pak
Baik dan tidak ada lagi momok-momok yang ditakutkan meskipun pajak pastinya pajak yang digunakan.
Juga untuk membangun infrastruktur yang akhirnya juga mendukung iklim bisnis begitu ya di suatu wilayah.